Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama akan mencabut izin rumah sakit di DKI Jakarta yang terbukti menggunakan vaksin palsu.
Sebelum melakukan vaksinasi ulang gratis, warga diminta memeriksakan anaknya terlebih dulu untuk mengetahui antibodi di tubuh anak.
Jika anak terindikasi menggunakan vaksin palsu, tidak akan ditemukan antibodi pada tubuhnya setelah divaksinasi.
Vaksinasi gratis bisa dilakukan di puskesmas terdekat.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta juga menginstruksikan Dinas Kesehatan DKI Jakarta agar mewajibkan RSUD, Puskesmas, apotek, dan klinik wajib membeli vaksin resmi lewat BUMN yang terjamin keasliannya.
Kita gini aja, pengawasan sederhana, saya sudah instruksikan pada Dinas Kesehatan, sederhana sekali.
Kalau ada ketahuan apotek, klinik, rumah sakit semua yang sengaja main ini, bukan ketipu ya gitu ya.
Kita sudah kasih tahu kamu kalau mau beli ini mesti lewat BUMN mana yang resmi.
Jangan pengen murah, pemasok-pemasok yang nggak jelas, abal-abal kamu beli.